Oke, membaca gejolak politik pasca Ramadan, betul rasanya jika menyebut Idul Fitri menurunkan tensi politik.
Gejala gejolak dan dinamika hampir tidak banyak yang bereaksi mempengaruhi konstelasi.
Tapi belum pasti apa yang nampak di permukaan akan sama efeknya beberapa hari lagi.
Di mana hari-hari akan kembali terisi dengan panas dingin politik seperti waktu-waktu kemarin 6, 7 bulan, 8 bulan terakhir lah.
Apalagi proses persidangan di Mahkamah Konstitusi belum lagi dimulai.
Apa yang bisa kita baca beberapa hari ke belakang dan bagaimana kita menerawang politik tanah air beberapa hari ke depan.
Pasca Idul Fitri dari perspektif para jurnalis senior, kami akan berdiskusi malam hari ini dalam Editorial View bersama dua orang jurnalis senior.
Ada Mas Arief Zulkifli, pemimpin redaksi majalah Tempo. Terima kasih Mas Azul, selamat Lebaran.
Kemudian Mas Nezar Patria, pemimpin redaksi The Jakarta Post. Terima kasih, Mas Nezar.
Selamat Lebaran juga untuk Mas Nezar dan juga Mas Ari.
Kalau kita bicara tema politik Indonesia dalam 2-3 hari.
Terakhir ini banyak yang dibicarakan mungkin karena suasananya Ramadan kali ya.
Jadi topik rekonsiliasi itu banyak digaungkan.
Apakah memang karena kita semua udah capek ribut, jadi semua udah deh kita gaungkan deh topik rekonsiliasi.
Atau memang sebenarnya prakondisinya sudah mulai mengarah ke situ?
Saya mau ke Mas Nezar dulu. Anda lihat kalau kita bicara rekonsiliasi politik 2, 3 hari, 4 hari, satu minggu terakhir.
Ini prakondisinya sudah menuju ke sana atau memang itu kita nyeneng nyenengin diri kita aja untuk kita bicara sampai rekonsiliasi politik gitu, Mas?
Ya, yang pertama ada momen Lebaran saya kira ya.
Momen Lebaran di mana suasana maaf memaafkan gitu ya.
Tapi ini kan segera usai juga.
Euforia Lebaran ini segera usai, semua mata akan menuju ke hasil MK.
Dan saya kira juga kompetisi kompetisi yang akan terjadi itu juga bakal makin ramai.
jadi panasnya pun
Panasnya politik dalam beberapa bulan ke depan akan berlanjut pasca minggu Ramadan, minggu Lebaran ini, Mas. Iya.
Iya, karena sebetulnya kalau kita lihat apa yang terjadi 21 dan 22 Mei, ada keributan itu ya.
Itu kan tidak memandang bahwa kita sedang Ramadan gitu.
Jadi kalau sekarang Lebaran kelihatannya agak cooling down, saya kira memang ada situasi-situasi tertentu ya.
Termasuk mungkin juga dialog dialog yang dibuka oleh masing masing pihak.
Dan mungkin juga ada semacam regrouping di masing masing kubu juga gitu ya.
Ada yang ingin masuk koalisi ini, ada yang ingin berpindah, ada yang segala macam.
Jadi ada kocok ulang di sini dan proses itu semua masih menduga-duga.
Dan silaturahmi Ramadan membuat penjajakan itu jadi terlihat lebih sah untuk bisa ditonton publik itu kali ya.

Para politisi menyadari betul bahwa suasana.
Idul Fitri, suasana hari raya itu tidak selayaknya dimanfaatkan untuk memasang strategi konfrontatif ya.
Dan karenanya yang kita lihat di permukaan, di panggung depan kalau pakai bahasanya Budi sering pakai.
Adalah keluarga SBY datang dan bersilaturahmi dengan keluarganya Megawati dan keluarganya.
Lalu Megawati datang dalam pemakaman Bu Ani. Jadi hal-hal yang kelihatannya soft gitu.
Tapi apakah kita mau lihat panggung depan saja?
oke atau ada perbedaan
Ada panggung belakang yang mungkin bisa kita lihat dalam 1-2 minggu ke depan yang akan rame.
Itu panggung depan, apa yang terjadi di rumah Bu Mega, apa yang terjadi di istana.
Iya, saya kira kan nggak mungkin mereka mengambil gestur politik yang konfrontatif gitu.
Jadi harus bersuasana silaturahmi.
Nah, tapi apa yang terjadi di belakang panggung misalnya gitu.
Saya kira kalau kita percaya bahwa Pak Jokowi akan melakukan reshuffle kabinet tidak lama setelah pengumuman MK keluar.
Kita akan kembali lagi ke dalam kancah yang panas lagi gitu.
Siapa yang akan terlempar, siapa yang akan masuk.
Dan apakah betul mereka yang masuk adalah mereka yang akan meneruskan berada dalam kabinet Jokowi pasca Oktober.
Ada pertarungan di situ.
Jadi Anda setuju ada regrouping nih, sekarang lagi semua menjajaki lagi.
Saya kira kalau lihat dari beberapa perkembangan terakhir, Pak Jokowi berusaha untuk merangkul sebanyak mungkin orang.
Saya percaya pada adagium politik yang mengatakan.
Satu musuh itu kebanyakan, 1000 kawan itu kurang.
Jadi meskipun Jokowi.
Tapi kalau 1.000 kawan masuk koalisi semua, kabinetnya jadi gemuk, itu bahaya juga kan?
Sekarang kan tinggal pintar-pintar.
Buat saya poinnya bukan itu.
Poinnya adalah apakah pemerintah kalau dia ambil semua mau menjaga check and balance.
Karena itu penting sekali di dalam politik gitu.
Dia bisa ambil semuanya, diambil bisa.
Ditawarin kursi pasti itu gampang sekali.
Persoalannya kan punya.
Apakah pemerintah punya perspektif yang lebih luas bahwa politik itu bukan sekedar menguasai sebagian atau seluruhnya.
70 persenan mestinya. Jangan sampai masyarakat sipil dan media massa akan bekerja lebih keras karena oposisinya nggak ada atau oposisinya sangat minim nanti kalau kita bicara komposisi parlemen yang ke depan.
Exactly, karena media juga saya Tempo, Jakarta Post akan kehabisan narasumber.
Semua akan berpihak. Capek juga kita akan.
Meskipun itu juga kalau kita berpikir lurus.
Dalam faktanya kejadian-kejadian yang sebelum-sebelumnya PDIP aja.
Kadang-kadang suka jadi anak nakal di parlemen.
Itu mungkin akan kita hadapi dalam peta politik dalam beberapa bulan ke depan nanti setelah putusan MK dan mungkin ada kabinet dan komposisi politik yang baru.
Tapi Mas Arief tadi mengatakan yang penting adalah bagaimana kita melihat panggung depan dan panggung belakang.
Tadi kan Pak, ini kan yang kita lihat nih di layar TV ini ada pertemuan, selfie, ketawa.

jadi itu yang kita lihat
Ada bagaimana.

Panggung belakang itu bisa kita hadirkan ke panggung depan supaya masyarakat bisa melihatnya dengan clear.
Teman sehidup dan sepenanggungnya Mas Nezar dalam beberapa puluh tahun yang lalu, Andi Arief hari ini kemudian mencoba untuk menempatkan panggung belakang itu dimunculkan ke panggung depan.
Apa yang dikatakan Andi Arief nanti kita akan bahas usai jeda.
Kami akan segera kembali.
Yang paling penting adalah dengan menghadirkan dua pemimpin redaksi di sini supaya bisa menghadirkan perspektif buat Anda yang mana panggung depan, yang mana panggung belakang.
Saya akan kasih beberapa amunisi untuk Anda untuk bisa melihat lebih jernih lagi supaya kabut gas air matanya bisa turun dan kita visibilitasnya lebih jelas dalam melihat peristiwa politik.
Dua putra Ketua Umum Partai Demokrat.
Yaitu Agus Yudhoyono dan Edi Yudhoyono bersilaturahmi ke rumah Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri pada Idul Fitri 5 Juni yang lalu.
Pengamat politik memandang silaturahmi tersebut sebagai upaya membuka peluang Demokrat berkoalisi dengan partai penyokong Jokowi dan Maruf.
Agus Harimurti Yudhoyono bersilaturahmi ke rumah Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri pada hari Lebaran.
AHY bertamu bersama adiknya Edi Baskoro Yudhoyono atau Ibas, didampingi istri mereka masing-masing Anissa Pohan dan Siti Ruby Alia Rajasa.
Momen perayaan Lebaran kedua putra Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono bersama Megawati diabadikan oleh Putri Mega, Puan Maharani.
Dalam pandangan dosen ilmu komunikasi politik Universitas Paramadina Eka Wenats Wuryanta,
Silaturahmi AHY bisa dilihat sebagai upaya membuka peluang Demokrat berkoalisi dengan PDI Perjuangan.
membuka peluang demokrat berkoalisi dengan pdi perjuangan
Merupakan partai penyokong Joko Widodo dan Ma'ruf Amin.
Taruh saja tahun 2019 ini katakanlah sejarah.
Maka sebetulnya para elit sudah harus memikirkan.
Untuk selanjutnya, terutama di tahun 2000.
Artinya bahwa ada kemungkinan-kemungkinan.
Yang harus tetap dijalankan.
Artinya bahwa kemungkinan kemungkinan koalisi.
Kemungkinan-kemungkinan kerjasama baru.
Untuk mendapatkan suara lebih maksimal di tahun 2004.
Ketua DPP Partai Demokrat Jansen Sitindaon mengatakan,
Kedatangan AHY ke kediaman Megawati adalah hal yang wajar.
Dilakukan politisi muda terhadap seniornya.
Dalam rangka silaturahmi Idul Fitri.
AHY juga mengunjungi Presiden ketiga B.J. Habibie.
Dan keluarga almarhum Abdurrahman Wahid.
Apakah silaturahmi ini berpeluang membuka kerjasama?
Partai Demokrat dan PDI Perjuangan.
Jansen Sitindaon mengatakan,
Hal itu akan ditentukan petinggi partai.
Kaitannya dengan konsolidasi politik, koalisi.
Lanjutan kerjasama ke depannya.
Kita tunggulah tanggal mainnya ya.
Karena kalau kita bahas pun hal itu saat ini.
Makom kita belum sampai.
Jadi itu kan hal besar ya.
Soal-soal yang besar itu.
Jadi itu kewenangan para petinggi di atas lah.
Dan koalisi ini juga kan terkait dengan.
Apakah pemerintah yang terpilih nanti akan mengajak kita?
Atau tidak kan begitu.
Jadi kalau pemerintah yang terpilih nanti mengajak kita.
Ya tentu kita pertimbangkan.
Politisi PDI Perjuangan Masinton Pasaribu.
Juga menekankan pentingnya silaturahmi antar tokoh.
Lepas dari kepentingan politik di baliknya.
PDI Perjuangan pada prinsipnya membuka kesempatan.
Kepada parpol mana pun yang ingin berkoalisi.
Ya, bukan hanya terhadap Demokrat ataupun PAN.
Tapi juga terhadap Gerindra, PKS.
Ya pasti pintu selalu terbuka.
Nah, tinggal mengkomunikasikannya.
Dan mengejawantahkan dari.
Persamaan dalam politik.
Pandangan politik kebangsaan tadi itu.
Nah, menurut saya.
Hasil pilpres ini ya sudah selesai.
Ya tinggal membangun formasi dalam kabinet.
Dan juga formasi di dalam parlemen nanti.
Dosen ilmu politik Eka Wenats menambahkan,
Partai Demokrat perlu membangun portofolio politik.
Untuk mengangkat elektabilitas AHY.
Demokrat tinggal merapatkan barisan.
Dan tidak hanya mengandalkan sosok figur.
Di pertarungan politik selanjutnya.
Yulian Asri, Jakarta.
Itu ada itu panggung depan.
Tapi ada sedikit apa namanya.
Analisa mengenai bagaimana panggung belakang.
Ini yang coba tadi temannya Mas Nezar.
Membawa panggung belakang ke panggung depan.
Supaya kita bisa bahas rame rame.
Wakil Sekjen Partai Demokrat Andi Arief kembali.
Mencuitkan pernyataan kontroversial di Twitternya.
Kali ini Andi menyerang kubu Prabowo Sandiaga.
Karena merasa tidak terima.
Partai Demokrat, SB dan AHY.
Dipersalahkan atas kekalahan Prabowo Sandi.
Di Pilpres yang lalu.
Andi membuka cuitannya dengan tudingan.
Ada pihak yang ingin memulai perang dengan AHY.
Untuk persaingan di.
Tentu saja pemilihan presiden ya.
Andi juga merasa bahwa Partai Demokrat.
Tidak dilibatkan dalam penentuan pasangan Prabowo Sandi.
Namun kini Demokrat dipersalahkan.
Kekalahan Prabowo di Pilpres.
Andi juga mengatakan bahwa Partai Demokrat.
Sudah mengingatkan Prabowo soal potensi kekalahan.
Di Jawa Tengah dan Jawa Timur.
Karena Sandiaga Uno sudah teridentifikasi.
Dengan politik sara.
Bahkan Andi Arief juga sempat mengutip.
Pernyataan Prabowo ini di tweet-tweetnya yang paling akhir.
Yang merasa yakin bahwa KPU saat ini.
Dalam menjalankan tugas.
Dalam menyelenggarakan pemilu.
Depan dan panggung belakang yang coba kita agak beda gitu.
Mas Arief, bagaimana Anda membaca rangkaian fenomena ini?
Ini rangkaian menuju rekonsiliasi atau hanya sekedar bagi-bagi kursi?
Saya kira pernyataan atau tweetnya Andi Arief itu bisa dibaca.
Dari kalau kita tarik ke belakang ketika Partai Demokrat dulu.
Mau memilih mau ke 01 atau 02.
Nah, mungkin publik banyak yang udah mulai lupa-lupa nih ya.
Sebetulnya Partai Demokrat itu kepinginnya ke 01.
Kepinginnya ke 01.
Itu kata asumsi Anda atau?
Itu kan sudah terlihat dalam beberapa liputan media kan.
Bahwa ada komunikasi yang dibangun dan sebagainya gitu.
Tapi memang last minute ditunggu juga nggak ada lampu hijau terutama dari PDIP.
Yang punya sejarah agak panjang dengan antara Ibu Mega dengan Pak SBY.
Jadi Pak Jokowi juga saya kira menghargai PDIP sehingga tertutuplah pintu itu.
Dan kemudian pindah.
Nah, kita lihat dalam perjalanan kampanye ada komplain-komplain kecil.
Gerindra bahwa Demokrat tidak serius.
Dan alasannya kemudian adalah bahwa oh bukan kami tidak serius.
Jadi ada unsur itu juga.
Nah, jadi kalau sekarang ada gestur dari Demokrat untuk bergabung ke
Saya kira itu bukan sesuatu yang baru.
Gak terlalu surprise.
gak terlalu surprise
Melihat tweet-tweetnya Andi Arief juga Anda lihat nggak surprise?
Sekarang sedang membuat penjelasan apa namanya lewat Twitter.
Bahwa ya sudah pilihannya kepada itu.
Ini satu rangkaian dari Jenderal Kardus yang dulu pernah di.
Saya kira itu juga bagian dari upaya untuk membangun narasi seperti itu.
Nah, sekarang tinggal bagaimana nih pada Oktober atau mungkin bahkan pada reshuffle setelah pengumuman MK.
Apakah pemerintahan Jokowi atau Jokowi mau mengambil salah satu dari kadernya Partai Demokrat masuk ke dalam kabinet.
Sudah kita dengar-dengar satu minimal, yaitu AHY.
Tapi aroma apa namanya reshuffle kabinet sudah di depan hidung dan mata.
Kita ngobrol sedikit dengan sumber-sumber di istana misalnya gitu ya, di partai PDIP itu sudah terasa lah gitu ya.
Sudah bisa kita feel bahwa memang akan ada reshuffle yang mungkin saya duga akan agak besar setelah pengumuman MK nanti.
Mas Nezar, Anda juga sama dengan Mas Arief.
Nggak terlalu kaget melihat apa namanya rentetan peristiwa demi peristiwa.
Silaturahmi sampai akhirnya ada tweet Andi Arief yang membuat orang agak marah hari ini.
Ya, tidak terlalu kaget.
Saya kira apa yang dijelaskan oleh Arief, saya setuju gitu ya.
Tidak ada hal yang mengejutkan sebetulnya.
Kita tahu bagaimana SBY dan Demokrat mencoba berhubungan dengan Pak Jokowi ya pada sebelum pemilu pada waktu itu.
Tapi dengan berbagai macam dinamika akhirnya berada mengambang waktu itu.
Ndak ke 01, ndak ke 02.
Tapi kemudian karena situasi terpaksa ke kubu.
Dan sekarang ingin kembali lagi.
Bergeser kembali ke tengah.
Ya, dengan sejumlah platform politik yang saya kira masuk akal.
Kenapa kemudian Demokrat tidak bisa bersama koalisi dengan Prabowo dan Sandi?
Seperti yang diungkapkan oleh Andi Arief.
Pertama, penggunaan politik identitas.
Saya kira itu jadi salah satu isu kunci gitu ya.
Dan itu kita lihat bagaimana Pak SBY memberikan protes keras waktu masa kampanye digunakannya simbol-simbol politik identitas.
Oleh Waktu kampanye akbar yang di GBK ya? Betul, betul. Saya
Saya kira semuanya kita lihat ada rangkaian logis.
Seberapa genuine Anda lihat apa tweet Andi Arief ini?
Anda kan pasti kenal baik sekali dengan Andi Arief.
Seberapa genuine, seberapa jujur sebenarnya tweet-tweet itu merepresentasikan kebenaran dan apa yang dirasakan sebenarnya? Saya kira kalau dengan Atau bagian dari
Saya kira kalau dengan Andi Arief kita nggak bisa membedakan mana panggung depan, mana panggung belakang. Gitu.
Karena dia suka bicara belak belakan.
Dia suka, dia kadang-kadang mengambil resiko-resiko besar untuk membawa sesuatu yang di belakang ke depan.
Kalau menurut dia itu benar.
Setidaknya menurut ukuran yang dimiliki oleh Andi Arief.
Punya impact nggak tweet Andi Arief yang cukup keras?
Tadi kan beberapa kalau saya lihat Demokrat jangan dipersalahkan.
Kita sudah ingatkan ada politisasi SARA yang dipakai Sandi.
Kemudian makanya gagal di Jawa Tengah dan Jawa Timur itu sudah diingatkan.
Bahkan terakhir tadi Pak Prabowo.
Bahwa Pak, ini KPU dan penyelenggara pemilu ASN mungkin saja bisa curang.
Pak Prabowo justru menganggap bahwa enggak, KPU kita netral dan profesional.
Apa yang coba diingatkan?
Saya melihat sebetulnya ini kan Andi mencoba mengartikulasikan kembali sikap Partai Demokrat terhadap hasil pemilu ini ya.
Ketika kubu 02 melakukan protes yang luar biasa sampai berujung pada 21-22 Mei.
Saya kira Partai Demokrat mengambil posisi yang cukup tenang.
Dia menarik jarak dan tidak mau, bahkan ada statement menarik seluruh kadernya dari tim pemenangan dan sebagainya gitu.
Jadi dia ambil posisi yang menurut saya cool dan tenang.
Nah, jadi kalau Andi mengatakan seperti itu, saya tidak kaget karena apa namanya, dia cuma mengartikulasikan kembali.
Nah, bahwa di dalamnya ada detail-detail.
Dia katakan kami kan dia mau mengatakan begini.
Kami sudah bilang loh bahwa KPU itu berpotensi.
Curang atau apa pun ya.
Kira-kira dia mengatakan begitu.
Nah, sekarang kamu baru bilang curang setelah hasilnya keluar.
Kira-kira dia mau mengatakan itu.
Jadi dia mengambil posisi yang memang sudah akan diambil.
Jadi kalau kita sekali lagi kalau kita bacanya dari awal nggak terlalu Nggak terlalu.
Tapi punya dampak politik ya Mas Nezar?
Kalau kita bicara ini terkait dengan regrouping tadi.
Terkait dengan positioning Prabowo Sandi yang juga masih berjuang dalam proses persidangan di MK.
Yang kita tahu pasti nanti akan juga.
Hebohnya seperti kata Anda tadi.
Ya, kalau buat Demokrat saya kira ini mempertegas platform politik mereka gitu ya.
Bahwa mereka komit dengan ya seperti yang diungkapkan oleh Pak SBY lah.
Pluralisme, tidak mau politik identitas dan lain sebagainya.
Dan itu konsisten menurut Anda?
Terlihat genuinitas dan apa konsistensinya untuk sikap itu? Sebagai platform ya.
Sebagai platform ya.
Tapi tentu saja ada dinamika.
Misalnya dalam pemilu yang kemarin kita lihat mungkin agak shifting ke 02 dan dua.
Penuh dengan isu isu yang menurut Pak SB mungkin dia memakai atau mengeksploitasi politik identitas.
Saya kira cukup konsisten dalam beberapa hal ya.
Dan apa yang dituju oleh Demokrat dengan kampanye kembali ke platform politik yang.
Pro pluralisme segala macam seperti itu.
Saya kira memang ada tujuan tujuan yang lebih praktis dari situ.
Termasuk mungkin juga membuka pintu dialog yang lebih lebar terhadap.
Jadi ini ada yang bilang ini positifnya ini idealisme perkawinan antara idealisme Partai Demokrat dengan pragmatisme.
Karena kita lihat ada pasti ada bagi-bagi kursi di depannya, ujungnya seperti itu.
Dan juga apakah ini menjadi tanda resepsi perceraian Demokrat dengan koalisi?
Dan bagaimana faktor Megawati?
Mas Arief sebelum kita break.
Megawati kan tadi Anda katakan berkali kali menjadi, bahkan sudah diakui oleh Presiden SBY.
Ibu Mega dan Partai Demokrat, eh Partai PDIP yang selama ini menjadi tembok menghalangi hubungan saya dengan Presiden Jokowi.
Saya kira Megawati dan PDIP sudah memberikan gestur yang jauh lebih maju ketimbang sebelumnya ya.
Lewat dua kejadian menurut saya.
Yang pertama adalah kehadiran Ibu Mega di pemakaman.
yang kedua adalah silaturahman
Yang kedua adalah silaturahmi dari anak-anaknya SBY ke rumah Megawati dan Tengku Umar.
Jadi itu adalah gestur.
Tapi apakah itu akan berujung pada sesuatu yang kita katakan, Anda katakan tadi misalnya pindah atau regrouping?
Itu kita masih harus tunggu.
Meskipun indikasi indikasi awalnya sudah mencapai itu semua.
Saya katakan tadi, saya kira Jokowi akan menghadapi tantangan yang tidak ringan di periode kedua pemerintahannya ini.
Meskipun dia tidak punya lagi kesempatan untuk yang ketiga.
Jadi dia tidak ringan. Kenapa? Tidak ringan.
Tidak ringan karena dia akan.
Bisa lebih bebas nggak menurut Anda? Bisa lebih independen nggak?
Kalau independen kan bisa-bisa saja.
Cuman persoalannya kan gangguan ini kan sudah kelihatan dari sekarang nih potensi-potensi gangguannya.
Sehingga dia harus merapatkan barisan.
Serapat-rapatnya, sebesar-besarnya koalisi yang bisa dia bangun supaya aman. Gitu.
Tentu kita bisa persoalkan dari sisi check and balance.
Itulah yang dilakukan.
Jadi kalau kita percaya pada hipotesa itu, maka besar kemungkinan Demokrat akan masuk.
Dan jangan lupa.
Muldoko, ketua KSP juga sudah mengatakan bahwa tidak tertutup kemungkinan Gerindra juga masuk.
Dan itu kemungkinannya Anda lihat itu lebih besar.
Saya dengar katanya sudah mulai ada pembicaraan-pembicaraan.
Maka kalau itu terjadi yang tersisa adalah PKS.
Apakah PKS akan membesar setelah Gerindra pindah?
Karena bagian dari Gerindra yang kecewa akan pindah ke sana, kita juga nggak tahu gitu.
Jadi menurut saya implikasinya bisa macam-macam.
Terutama implikasi pada kebebasan check and balances dan kualitas demokrasi kita ke depan.
Kalau semua oposisi pindah ke.
Kalau pindah ke dalam nanti yang akan tugas berat adalah Jakarta Post.
Karena harus mengimbangi terus kan dengan berita-berita.
Tapi kalau tadi Mas Arief katakan potensi gangguan dan juga politik sudah.
Meskipun tadi kata Mas Nezar di minggu Lebaran ini semua cooling down.
Tapi bara api permusuhan, kebencian dan gangguan politik keamanan ini sudah mulai terlihat.
Eskalasi puncaknya di sana.
Apakah ini akan berlanjut atau akan cooling down juga se-cooling down kondisi Lebaran ini?
Kita akan bahas usai jeda.